Dinas Kesehatan DKI Jakarta mengonfirmasi temuan dua kasus baru gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Pada anak di mana satu pasien dinyatakan meninggal dunia.
Sementara satu pasien lagi merupakan suspek.
Melalui rilis resmi, juru bicara Kementerian Kesehatan M. Syahril menjelaskan.
Bahwa pasien berusia 1 tahun pada 25 Januari mengalami demam.
Dan diberikan obat sirop penurun panas yang dibeli di apotek dengan merek Praxion.
Pada 1 Februari setelah dirujuk ke RSCM, pasien meninggal dunia.
Satu pasien lainnya yang berusia 7 tahun masih berstatus suspek.
Dan menjalani perawatan di RSCM Jakarta.
Saat ini, pemerintah telah melakukan tindakan antisipatif berupa penelusuran epidemiologi.
Guna memastikan penyebab pasti gangguan ginjal akut.
Sementara itu dikutip dari cnnindonesia.com.
Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM memerintahkan penghentian sementara produksi.
Dan distribusi obat yang dikonsumsi pasien meninggal.
Dunia hingga investigasi selesai dilaksanakan.